Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati para Menko, para Menteri,
Para dekan Fakultas Kedokteran yang hadir.
Para guru besar, para dokter.
Bapak Ibu sekalian hadirin dan undangan yang berbahagia.
Saya kira sudah sering saya sampaikan bahwa.
Tahun yang akan datang kita akan mendapatkan.
Persen penduduk usia produktif kita akan muncul.
Dan itu yang akan, kalau kita bisa menyiapkan.
Itu yang akan membawa Indonesia menuju negara maju.
Persen usia produktif itu percuma.
Akan percuma kalau kesehatannya tidak baik.
Oleh sebab itu betul-betul mati-matian kita harus menyiapkan ini.
Harus merencanakan ini, harus merombak hal-hal yang kurang.
Saya dalam 6 bulan ini kalau ke daerah.
Secara mendadak saya masuk ke rumah sakit.
Kadang belok ke puskesmas.
Saya senang bahwa alat-alat yang diperlukan seperti misalnya USG.
Itu sudah ada di puskesmas.
Saya lihat baik di provinsi maupun kabupaten kota.
Sudah ada cath lab.
Tapi selalu keluhan di daerah.
Utamanya di provinsi-provinsi kepulauan.
Selalu adalah dokter spesialis.
Ini menjadi PR besar kita menurut saya.
Rasio dokter berbanding penduduk kita.
Di ASEAN kita peringkat.
9, berarti masuk tiga besar, tapi dari bawah.
Ini problem angka-angka yang harus kita buka apa adanya.
Bahwa dokter umum masih kurang 124.000. Dokter
Spesialis masih kurang 29.
Jangan sampai peralatan yang tadi.
Dokter spesialis per tahun.
Distribusinya yang tidak merata.
Dokter spesialis itu ada di Jawa dan di kota.
Terkonsentrasi di Pulau Jawa.
Oleh sebab itu sekali lagi harus ada terobosan.
Kita harus membuat terobosan.
Tadi disampaikan oleh Menteri Kesehatan.
Ada 24 fakultas kedokteran.
Dan ada 420 rumah sakit.
Dokter spesialis yang sebanyak-banyaknya.
Standar-standar yang ingin kita ambil.
Agar kita memang harus mempunyai mimpi yang tinggi.
Jangan sampai standar kita standar nasional.
Mengenai rumah sakit-rumah sakit yang belum dikirim.
Baik MRI, Cath Lab, mamogram.
Di puskesmas yang belum ada.
Betul-betul nanti segera bisa.
Tidak dalam masa pemerintahan saya.
Dan bonus demografi 68.
Betul-betul bermanfaat bagi negara ini.
Kita menjadi negara maju.
Dengan GDP ekonomi yang baik.
Dengan GDP per kapita yang tinggi.
Sesuai dengan yang dimiliki negara-negara maju.
Dalam kesempatan yang baik ini dan.
Secara resmi saya luncurkan.
Berbasis rumah sakit pendidikan sebagai.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi, Menteri Kesehatan, Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi.
Sekretaris Kabinet dan Pejabat Gubernur DKI Jakarta.
Mohon izin kami pandu dalam hitungan mundur.